Hari ini Om Irfan datangin temennya Bella ke rumah sakit.
Ya, sahabatnya waktu dulu di tempat rehabilitasi.
Elsa sama nenengnya.
Kamu kok tahu?
Kamu pernah ketemu ya?
Aku kan pernah nemenin Panino.
Mau jengukin Elsa.
Ketemu deh di sana sama mereka.
Tapi kayak mereka berdua tuh deket banget sama Jessy ya, Mas.
Kok mama ketiduran di sini sih?
Siapa yang chat subuh begini?

Ini anaknya Elsa kan?
Ini anaknya Elsa kan, Ma?
Ini cucu kita kan, Ma?
Jujur sama papa, tolong.
Aku tahu Elsa masih hidup itu dari Ricky.
Tadi malam kamu mimpi buruk.
Kamu panggil nama Keisha.
Nama anak Elsa itu adalah Keisha.
Nama bayi itu namanya Keisha, Pak.
Kamu tahu dari kapan?
Aku tahu sejak Elsa melahirkan.
Aku membantu Elsa melahirkan, Pak.
Waktu itu aku bohong.
Astagfirullahaladzim. Tapi aku pergi ke Bandung.
Aku nemenin Elsa melahirkan di Puskesmas Kayuaru.
Kamu kenapa bohongin aku lagi, Ma?
Kamu tahu betapa aku takut, aku cemas, aku nyari-nyari Elsa, Ma.
Aku setengah mati nyari Elsa.
Aku ketakutan, Ma. Aku takut Elsa kenapa-kenapa.
Kamu nggak tahu aku gimana berkecamuknya, Ma.
Aku berharap Elsa nggak ada di situ dan Elsa bangun di tempat lain.
Kamu nggak tahu rasanya seperti apa.
Ya Allah. Pak, kamu nggak apa-apa.
Sebentar.
Kenapa sih? Kita pulang. Papa minum. Stop. Papa minum. Maafin aku, Pa.
Karena aku gak tega sama Elsa.
Aku gak mau langsung balik lagi ke lapas.
Dan aku kasihan ngeliat Keisha sama Elsa dipisahin.
Boleh dong. Harus malah.
Jagain kita semua ya Allah.
Berikan Oma kesehatan.
Gak masuk rumah sakit lagi.
Aku, Papa, Mama dan Oma.
Om Irfan datangin temennya Bella ke rumah sakit.
Ya, sahabatnya waktu dulu.
Di tempat rehabilitasi.
Elsa sama nenengnya.
Kamu kok tahu?
Kamu pernah ketemu ya?
Aku kan pernah nemenin Panino.
Mau jengukin Elsa.
Ketemu dia di sana sama mereka.
Tapi kayak mereka berdua tuh deket banget sama Jessy ya, Mas.
Abisnya mereka.